Tuh kan aku bilang juga apa?
Kalau awalnya udah pakai bohong-bohong kan ujung-ujungnya jadi kayak gini.
Iya sih aku tahu.
Cuman ya udah kepalang tanggung ya mau gimana.
Biar ke Citariknya tuh diundur.
Ya, tolong ya bantuin aku ya.
Aduh, yaudah deh aku coba.
Ya, sekalian kamu kasih tahu Megan, Meli sama Reva, ya.
Makasih ya, Cindy.
Gimana, Kal? Ya, Cindy-nya sih mau.
Semoga aja ya ini salah satunya jalan keluar.
Thank you, Kal.
Gue harus coba bela diri gue di jalan.
Benderanya kurang nih.
Mas, terusin, Mas.
Tolong promosikan perguruan Macan Putih ini.
Dan buat brosur, iklan, dan internet.
Oh ya, jangan lupa.
Harus ada foto Boy.
Ini tolong diselesaikan secepatnya.
Diatur yang lebih bagus lagi ya.
Pa, mendingan kita pesanin makanannya dari sekarang aja.
Biar nanti kalau Boy udah sampai ke sini tinggal makan aja.
Nanti aja biar bareng pesennya.
Ya kasian tau pak kalau kelamaan.
Udah pesan sekarang aja.
Gimana sih, Pa?
Ntar kan kemaleman tau.
Mama tahu.
Jadi udah biasa kalau dia itu pulang malam.
Udah kita pesan aja sekarang.
Aduh, Papa gimana sih?
Debil deh, dewasa labil.
Hah, Mama nih udah ngalah.
Udah gak usah.
Ma, papa ini udah lapar juga.
Jadi kita pesen aja.
Papa lagi mau makan masakan Asia.
Kayaknya papa mau pesen.
Tunggu, tunggu.
Kita kan ini lagi dinner ya kan.
Masa makanan Asia yang paling cocok itu adalah makanan Eropa.
Udah makanan Eropa aja.
Jangan Asia aja.
Eropa aja, Pa.
Enggak, udah ini aja.
Gak apa-apa salah Eropa.
Asia lebih enak, Ma.
Lihat tuh.
Reva cantik banget.
Boy itu sampai bangga banget gandeng dia.
Enggak.
Kalau nggak kenal maka nggak sayang.
Cakep.
Tamu.
Selamat malam Putri Bidadari yang cantik.
Masa bilang?
Selamat.
selamat malam pak
Om. Tante.
Ayo silahkan duduk.
Sekarang kita pesen makanannya aja dulu.
Sambil nunggu nanti makanannya datang.
Tadi kita mau pesen masakan Asia.
Enggak, Eropa aja.
Enggak, Eropa aja.
Gak usah sok-sok Eropa-Eropaan deh.
Gak usah, Eropa aja papa.
Tadi kan papa udah mau pesen air.
Lebih cocok tuh itu Eropa.
Sekarang makanannya.

Reva dan Boy berserta mama dan papanya Boy itu gagal dinernya.
Gue harus mikir gimana caranya.
Kok lama banget ya diangkatnya?
Jangan diangkat.
Papa juga mau matiin handphone nih.
Supaya dinner kita tenang.
Wah, Boy juga deh, Pak.
Aku juga deh, Om. Cocok tuh.
Nah, sekarang kita bisa dinner yang tenang gitu.
Tapi mama belum.
Apa mama mau papa diemin lagi?
Mama itu udah ngerusak mega project papa.
Jadi sekarang mama harus matiin handphone mama.
Mama harus nurut sama papa.
Mau papa diemin?
Jangan diemin mama dong.
Tapi mama cuma mau lihat sebentar aja.
Mama takut ada yang penting, Papa.
Mama cuma mau ngeliat siapa.
Terus nanti mama sms dia.
Kasih tahu kalau ada apa-apa.
WA aja mama.
Ternyata dari Adriana.
Kasih dong Reva.
Jangan kau makan sendiri ayamnya.
Kalau ada apa-apa, kamu SMS aja ya.
Udah dimatiin handphonenya, mah?
Kenapa gak diangkat angkat sih?
Kalau ada apa-apa, kamu SMS aja ya.
Malah nyuruh gue untuk SMS.
Kalau mikirin Reva sama Boy.
Ini kepala gue tuh.
Tante Rempong itu kan bilang kalau misalkan dia pulang dinner dia mau jenguk gue.
Ya semoga aja Boy juga bisa ikutan jenguk gue.
Jagain gue juga lebih bagus.
Sampai Boy tertidur karena nungguin aku di sini.
Semoga aja beneran bisa.
Tumben banget makannya lembut gitu.
Biasanya makannya.
Kamu jangan ngeremehin aku dong.
Biasanya kamu kalau makan gula.
Ma, lihat tuh.
Reva cocok banget ya sama si Boy.
Boy ini persis om waktu muda dulu.
Ganteng, pinter, banyak cewek-cewek yang suka.
Kalau keselak minum air deh.
Ih, udah deh, Pak, gak penting tau.
Lagian ngapain sih cerita-cerita masa muda segala?
Ih, papa mau-mauan nyamain-nyamain kayak Boy.
Ya beda dong, kalau Boy ini turunannya ya cakep, pinter, baik hati.